Kita beralih ke informasi lain.
Selain banjir, tanah longsor adalah bencana paling berpotensi terjadi di Jawa Barat.
Hingga November 2018 tercatat lebih dari 700 longsor terjadi di sejumlah titik.
Kiki Haryadi memiliki ulasannya untuk Anda terkait potensi longsor di Jawa Barat.
Serta upaya mitigasinya.
Potensi bencana tertinggi yang bisa terjadi di Jawa Barat adalah tanah longsor.
Hal ini karena Jawa Barat memiliki tingkat kerentanan gerak tanah menengah hingga tinggi.
Bahkan merujuk data yang dimiliki PVMBG Badan Geologi, Jalan mengambil gambarnya dari bawah ke atas.
Dari 558 kecamatan di Jawa Barat tergolong rawan tanah longsor.
Potensi terjadinya pergerakan tanah di Jawa Barat biasanya terjadi pada November hingga Januari di setiap tahunnya.
Terbaru pada awal November 2018, tanah longsor terjadi di Kecamatan Culamega, Kabupaten Tasikmalaya.
Yang berdampak pada dua desa dan lebih dari 7.000 kepala keluarga terisolir akibat material longsor.
Hingga pertengahan November 2018, PVMBG Badan Geologi mencatat sebanyak 751 kejadian pergerakan tanah terjadi di Jawa Barat yang menimbulkan 135 korban jiwa.
Data itu menempatkan Jawa Barat sebagai provinsi paling rawan longsor disusul Jawa Tengah.
Faktor yang menyebabkan terjadinya gerakan tanah ada tiga.
Satu, faktor bumi. Faktor bumi itu morfologinya, kemiringan lerengnya. Kemudian kondisi batuannya.
Jadi tingkat pelapukan tinggi seperti Jawa Barat.
Tingkat melambung tinggi. Kemudian yang ketiga adalah kondisi memang daerah struktur, daerah patahan di sini.
Itu kemudian geohidrologi atau jalur air, baik bawah permukaan maupun yang di atas permukaan seperti jalur sungai dan sebagainya.
Itu faktor bumi yang sudah given. Kemudian kita beranjak ke faktor dinamis, tata guna lahan.
Nah, tadinya wilayah ini umpamanya lebih stabil karena memang tidak ada manusia dan sebagainya.
Jadi tanah itu tetap bertahan di kemiringan lereng.
Tapi dengan adanya perubahan tata guna lahan, ya kita tahu tanah itu menjadi rentan untuk bergerak.
Melihat keadaan alam Jawa Barat yang berupa lereng, lembah, sungai, serta dataran tinggi, dibutuhkan upaya pencegahan serius guna meminimalisir pergerakan tanah.
Tak dapat dipungkiri, sebagian besar lahan pertanian, pesawahan, bahkan pemukiman di Jawa Barat berada di lereng dan bisa.
Saja menimbulkan tanah longsor.
Seperti perkebunan di kawasan Kabupaten Bandung Barat ini.
Sejumlah upaya sudah dilakukan guna menghindari potensi pergerakan tanah.
Seperti yang dilakukan sejumlah petani di sini.
Mereka mengaku mendapat penyuluhan dari dinas terkait bagaimana cara bercocok tanam di lahan yang berpotensi longsor ini.
Menanam tanaman kopi misalnya.
Tanaman kopi ditanam di sela-sela kebun mereka dengan tujuan agar bisa mengikat tanah karena tanaman kopi memiliki akar tunggang yang menghujam ke tanah hingga kedalaman 3 meter.
Sehingga bisa melindungi tanah dari gerusan air hujan yang tinggi.
Sebetulnya, selain tanaman kopi, ada sejumlah tanaman lain yang bisa mengurangi potensi longsor.
Ya, di tempat yang seperti tebing ini harus ada pohon-pohonan itu hijau.
Seperti pohon alpukat, nangka, itu yang di pinggir-pinggir jalan itu penghijauan itu pohon-pohon.
Kalau di bahasa Sundanya itu pohon belendung itu atau dadap.
Itu bisa mengikat tanah ya Bu ya?
Selain itu, upaya penerapan terasering atau pola bercocok tanam bertingkat untuk mengurangi erosi juga digunakan.
Akan tetapi, pola tersebut belum diterapkan secara sempurna.
Menurut dosen agribisnis Universitas Padjadjaran, upaya paling nyata yang bisa dilakukan guna menghindari longsoran tanah karena berdirinya pertanian atau pesawahan di suatu lereng adalah melakukan zonasi tanaman dalam bercocok tanam.
upaya ini seharusnya dimasukkan sebagai salah satu langkah yang harus dilakukan untuk menghidupkan tanaman kopi

Jadi ada sih misalnya sekarang yang paling bagus itu kalau misalnya di Pangalengan, masyarakat adat Pangalengan.
Itu mereka bagus sekali. Bahkan saya penelitian langsung gitu ya.
Mereka mengatur, kenapa tidak ditanami sayuran? Jangan Pak, itu longsor, pengemiringan segini.
Nah, itu sudah ada aturan lokal.

Di masyarakat yang pada umumnya ini rata-rata pendatang.
Apalagi dibiayai oleh pemodal dari luar.
Mereka yang penting adalah menghasilkan pendapatan yang setinggi-tingginya.
Sementara keselamatannya tidak diperhatikan.
Upaya lain untuk mengurangi terjadinya tanah longsor adalah dengan menghindari pembangunan rumah di bawah perbukitan serta di tepian sungai.
Upaya ini sudah seharusnya terus digalakan guna menghindari korban jiwa dan material yang semakin bertambah.
Kiki Aryadi, Bandung.